Lu jangan pada tinggalin gua ngeri di sini nih.
Angker banget kayaknya. Assalamualaikum, Bang.
Iya nih, udah 2 jam saya nungguin.
Untung gue dikasih tobat.
Kenapa sih kita nongkrong di sini?
Kenapa nimbrung di sini?
Dosa dengerin orang begibah, euy. Iya, euy.
Iya, dia kan diusir dari rumahnya.
Itu gara-gara dia suka ngelawan.
Ama bikin malu keluarga.
Kenapa kau berantem ya anak Pak Kades?
Kenapa Ang cemburu, Pak?
Gebetan Faang direbut sama dia.
Bang, cemburu itu hasutan setan.
Kau mau dihasut sama setan?
Atau kau mau jadi setan sekalian? Hah?
Tuh mayat di mana dikuburnya ya?
Di depan TPU depan sana tuh. Hah?
Nah, abang tuh jalan lurus ke sana.
Nah, di situ mentok kan tuh. Iya.
Abang belok kiri.
Sampai dah abang itu.
Bang, makasih ya.
Oke, siap, Bang. Iya, waalaikumsalam.
Ngapain sih dia kemari?
Ini orangnya juga kagak kenal kita.
Nggak tahu nih, Nur Poi.
Kan tadi bapak-bapak tadi bilang.
Yang meninggal itu anaknya.
Tapi Sapi'i mana dulu, Lur Poi?
Ana sampaikan kepada beliau.
Ustadz Sepuh keluar.
Oh, anti ceramah.
Ana sampaikannya kepada Umi saja ya.
Santriwati kan pada.
Pengajian muslimat warga.
Selaku ketua santri.
Faruk itu kan ketua.
Kalau ada kegiatan.
Ya tidak dilibatkan.
Faruk bicarakan sama.
Nanti biar Ustadz Jainal yang memberikan arahannya ya.
Jangan pada tinggalin gua.
Gue ngeri di sini nih, angker.
Udah 2 jam saya nungguin.
Lumayan juga ya Rana.
Berarti ini benar anaknya Ustadz Sapi.
Gua bilang juga apa, cuy?
Kagak ada yang namanya usaha ngenatin hasil.
Main kan ke sana ke sini ke sana.
Dapat juga sapi.
Nih, mayatnya di mana alamatnya?
Ya elah, ya entah saya tahu lah.
Dia kan orang terkenal yang suka bikin keributan.
Nih, kalian ke sana.
Nanti ambil kiri.
Di situ ada gang satu.
Rumahnya di sebelah kanan jalan.
Cepet amat jalannya. Udah, feeling.
Feeling yuk.
Mereka siapanya si Rio ya?
Hah, sebodoh ah.
Jawaban eh.
Bener gak sih ini rumahnya?
Tapi gak ada bendera kuningnya, Pak.
Iya ini bener. Iya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Turut berduka cita.
Semoga amal ibadah.
Apa pun yang diperbuat oleh suami saya sama kalian.
Tolong saya untuk mengurus jenazah suami saya sampai disolatkan.
Jadi warga sekampung ini kagak ada yang mau ngurusin jenazah.
Kagak ada yang mau nyolatin.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Hanya gara-gara mereka itu kagak mau ngurusin jenazah.
Aja. Aduh, aduh, Bu, saya kalau kayak gini sensi, Bu.
Bawaannya pengen gulung orang aja, Bu.
Gimana tuh, Lur?
Kami kagak ahli, Bu.
Suami saya.
Kita ingat-ingat apa yang Ustadz Jenal pernah ngajarin kita.
Waktu mandi lu jadi pura-pura jadi jenazah itu.
Ngerti lu?
Terus abis ini gue bakal manggil bapak-bapak yang tadi main catur.
Cobain dulu nih kita.
Udah, udah, udah.
Sekarang tinggal gue mau ngajak lo pada buat nyolatin.
Nguburin juga, Bang.
Aduh, kayaknya enggak deh, Bang.
Biasa aja nggak apa, Bang?
Jangan gitu-gitu amat, Bang.
Sama-sama umat muslim, Bang.
Kagak baik, nyiksa jenazah ini kagak baik, Bang.
Nih jenazah kudu cepet-cepet disolatin.
Kudu cepet-cepet dikuburin, Bang.
Lu dijolimin seperti apa lu yang ceritain tadi.
Masa iya kita kudu balas kejoliman ini mayat?
Kita kagak jenajahin.
Urusan balas dendam soal jolim menjolimi urusan Allah, Bang.
Bukan urusan kita.
Iya bang ya.
Gue paham dah.
Supaya ikutin apa yang gue mau.
Apa yang gue pesenin kepada lu orang?